Indonesia sebagai negara kepulauan memiliki garis pantai yang begitu panjang dan juga tentu saja pantai-pantai yang sangat indah dan kekayaan alam di bawah laut yang luar biasa, yang menarik bagi turis ya dari mana-mana, baik domestik maupun mancanegara.
Nah, Indonesia juga memiliki keunikan sebagai salah satu pusat ya dari Coral Triangle atau segitiga terumbu karang.
Nah, di sini di Kepulauan Wakatobi merupakan jantung ya, salah satu jantung dari Coral Triangle itu.
Nah, Kepulauan Wakatobi sendiri terdiri dari Pulau Wangi-Wangi, ya, Kadelupa, Tomian dan juga Binongko.
Wakatobi. Nah, ini juga merupakan salah satu kekayaan alam.
Yang kita miliki di Indonesia.
Sangat menarik bagi turis baik domestik maupun mancanegara, tapi daerah ini juga merupakan bagian dari Taman Nasional sehingga harus diproteksi.
Nah, sekarang yang harus kita pikirkan ya, bagaimana membangun daerah ini menjadi daerah tujuan wisata tapi juga menjaga kelestarian alamnya.
Sehingga ikannya di sini dan juga terumbu karangnya itu bisa dijaga.
Dan tidak dirusak.
Untuk itu, Insight with Desi Anwar langsung dari Pantai Cemara di Pulau Wangi-Wangi, Kabupaten Wakatobi di Sulawesi Tenggara.
Kita akan berbicara langsung dengan para narasumber di sini yang bisa menjelaskan apa-apa saja yang dilakukan supaya daerah ini menarik bagi para wisatawan, tapi juga tetap terjaga dan lestari.
Kepulauan terbesar di dunia ini memiliki potensi wisata alam yang sangat kaya.
Salah satunya destinasi ekowisata.
Berbeda dari wisata alam lainnya, ekowisata mengutamakan aspek konservasi alam, masyarakat, dan perekonomian setempat.
Kegiatan ekowisata pada umumnya dilakukan di Taman Nasional seperti Taman Nasional Wakatobi di Provinsi Sulawesi Tenggara.
Nama Wakatobi merupakan akronim dari 4 pulau, yaitu Wangi-Wangi, Kaledupa, Tomia, dan Binongko.
Dengan total luas wilayah Wakatobi adalah sekitar 47.362,43 hektar.
Wakatobi berada di jalur segitiga terumbu karang yang melintasi Filipina, Indonesia, dan berakhir di Kepulauan Solomon, Samudra Pasifik.
Kawasan yang disebut Amazon of the Sea.
Ini merupakan epicentrum kehidupan laut dan mencakup 53% terumbu karang di dunia.
Keindahan wisata bahari dan ragam biota bawah laut membuat Wakatobi disebut sebagai salah satu surga bawah laut Indonesia.
Wakatobi kini menjadi destinasi menyelam di dunia.
Namun wisata Wakatobi mengalami sejumlah kendala, di antaranya minim aksesibilitas dan amenitas.
Kendala-kendala inilah yang membuat wisatawan asing sedikit berkunjung.
Menurut data Badan Pusat Statistik BPS, jumlah wisatawan yang berkunjung ke Wakatobi meningkat dalam 4 tahun terakhir.
Wisatawan domestik masih mendominasi kunjungan dibandingkan wisatawan mancanegara.
Berbagai upaya dilakukan pemerintah untuk menggenjot pariwisata Wakatobi, termasuk memanfaatkan kemajuan teknologi.
Gencarnya promosi-promosi ini diharapkan dapat memajukan pariwisata dan meningkatkan devisa negara.
Untuk mengetahui lebih banyak lagi tentang Wakatobi ini, saya sudah ditemani oleh Kepala Balai Taman Nasional Wakatobi, Pak Darman. Halo Pak Darman.
Di bawah Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Karena Taman Nasional ini ternyata Wakatobi ini masuk dalam istilahnya kawasan Taman Nasional ya.
Tapi sebelum kita bicara mengenai Taman Nasional ini, kita sekarang berada di namanya Pantai Cemara.
Katanya ini salah satu pantai yang populer di
Di Pulau Wangi-Wangi ini. Bisa cerita sedikit, Pak Darman, sebagai orang yang sangat mengenali daerah ini, apa sih keunikan dari Pantai Cemara ini?
Iya, jadi betul bahwa Pantai Cemara ini merupakan bagian dari kawasan Taman Nasional Wakatobi.
Di salah satu keunikan Pantai Cemara ini, seperti yang kita lihat ini merupakan bentangan atau hamparan pasir yang begitu bersih, putih.
Dan dengan ketebalan yang
Nah, kemudian yang lain juga yang lebih menarik, ini kalau kita perhatikan ke belakang ini.
Ini ada beberapa terumbu karang di belakang itu yang menarik untuk kita nikmati dengan snorkeling maupun diving.
Nah, dari segi jumlah wisatawan baik domestik maupun mancanegara yang khusus datang mencari Pantai Cemara ini.
Ini bagaimana Pak Darman dari tahun ke tahun semakin meningkat?
Ya, untuk Pantai Cemara sendiri ini lebih banyak diminati oleh wisatawan domestik atau wisatawan lokal.
Karena memang masyarakat lokal itu senang dengan alam alam seperti ini.
Sedangkan yang untuk lokasi diving atau spot-spot snorkeling diving itu lebih banyak diminati oleh turis mancanegara.
Iya, dan Wakatobi ini kan kepulauan ya.
atau di sekitar pulau wangi
Jadi Wakatobi ini merupakan sebuah kabupaten di Sulawesi Tenggara.
Nah, tapi ini juga bukan saja destinasi wisata yang semakin menarik.
Tapi merupakan kawasan taman nasional, bisa diceritakan sejak kapan, kenapa, dan apa-apa saja upaya untuk menjaga.
Ini tetap menjadi taman nasional yang tidak dirusak.
Akibat wisata.
Jadi Wakatobi itu merupakan salah satu kawasan pelestarian alam atau kawasan konservasi yang ada di Provinsi Sulawesi Tenggara.
Jadi sebagaimana kita ketahui di Sulawesi Tenggara itu ada 15 kawasan konservasi.
Di antaranya itu dikelola oleh Balai Konservasi Sumber Daya Alam.
Kemudian yang satunya itu adalah Taman Nasional Wakatobi.
Yang satunya lagi adalah Taman Nasional Rawa Opa Watumohai.
Satu lagi adalah Taman Hutan Raya.
Nah, jadi banyak sekali ya macam-macam.
Dengan peruntukan yang berbeda-beda dan juga penanganan Yang fungsinya berbeda-beda.
Nah, kemudian Wakatobi ini ditetapkan sebagai taman nasional.
Pertama itu sebelum jadi taman nasional dia merupakan kawasan taman wisata alam.
Nah, taman wisata alam ini itu pengelolaannya dilakukan oleh Balai Konservasi Sumber Daya Alam.
Kemudian pada tahun 96 itu mulai ditunjuk sebagai Taman Nasional.
Wakatobi. Nah, itu implikasinya apa, perbedaannya apa?
Dengan dulu sebagai daerah konservasi kemudian menjadi taman nasional.
Jadi waktu dia ditunjuk sebagai taman wisata alam, dia hanya fokus pada wilayah tertentu.
Kemudian seiring dengan perkembangan ada penelitian di beberapa lokasi.
Sehingga cocok untuk ditunjuk atau ditetapkan sebagai taman nasional.
Antara taman wisata alam dengan taman nasional itu.
Dia sama sama taman kawasan pelestarian alam.
Tetapi kalau kita bicara taman nasional itu skupnya dia sudah lebih luas.
Jauh lebih luas.
Jauh lebih luas.
Dari segi kawasan ini berapa hektare yang masuk ke dalam Taman Nasional?
Ya, jadi Taman Nasional Wakatobi ini merupakan salah satu taman nasional yang unik di Indonesia.
Karena penetapan Taman Nasional itu tahun 2002.
Dengan luasan tadi ditunjuk 96 ya.
Kemudian ditetapkan 2000.
Dengan luasan 1.390.000 hektar.
Kemudian seiring dengan perkembangan waktu.
Kemudian adanya pemekaran wilayah.
Dulu Wakatobi ini merupakan wilayah Kabupaten Buton.
Nah, kemudian mekar tahun 2003 itu mekar.
Mekar menjadi Kabupaten Wakatobi.
Sehingga di Taman Nasional Wakatobi itu.
Luasnya sama persis dengan luas kabupaten.
Di situlah salah satu keunikan.
Ya, keunikan dan juga mungkin ada tumpang tindih.
Dan jangan-jangan tujuannya juga.
Oke, dan ini seperti kita ketahui.
Bagian atau jantung dari yang namanya Coral Triangle.
Atau segitiga terumbu karang dunia. Nah.
Kenapa dijadikan taman nasional?
Ini kan dari hasil penelitian.
Apa persisnya kita bisa temukan di sini?
Baik dari jenis terumbu karangnya.
Maupun jenis ikannya dan hal hal lain yang membuat ini.
Unik gitu dan patut untuk kita jaga.
Jadi berdasarkan data hasil penelitian atau hasil monitoring yang ada.
Yang pernah dilakukan baik oleh peneliti maupun teman-teman petugas.
Itu di Taman Nasional Wakatobi itu kaya akan keanekaragaman hayati.
Di sana kita kenal ada berbagai jenis ikan.
Kurang lebih 590 jenis ikan bernilai komersil.
Maupun ikan yang terancam punah itu ada di Wakatobi.
Itu yang sudah teridentifikasi.
Kemudian ada yang namanya penyu.
Penyu itu kita ketahui.
Penyu di dunia itu kalau nggak salah 5 jenis atau 4 ya, 5 jenis.
Dua di antaranya ada di Wakatobi.
Penyu sisik dan penyu hijau.
Kemudian ada juga mangrove.
Itu di sepanjang pantai di masing-masing pulau itu ada mangrove.
Kemudian karang itu kita di sini ada soft.
Kemudian ada yang namanya burung-burung pantai.
Atau orang sini bilang menyebutnya itu burung endemik Wakatobi.
Tetapi kalau kita lihat di buku determinasi burung itu.
Dia menyerupai kacamata Jawa.
Dan ini unik, tidak ada di tempat lain.
Tidak ada di tempat.
Itu burung kacamata.
Betul surga ya daerah ini.
Jadi kita bukan hanya kayak di laut, di bawah lautnya.
Tetapi kalau di daratnya juga kita punya mangrove, punya burung.
Belum lagi pasir-pasirnya begitu indah.
Dan pulau-pulau ini jadi memang bagi ini tujuan wisata.
Ada overlapping, ada taman nasional dan ada kabupaten.
Sehingga bagaimana ini tidak menjadi masalah di kemudian hari.
Betul-betul kita perhatikan.
Karena banyak sekali kepentingan di situ.
Tapi sempat ada terjadi konflik atau masalah yang awal awalnya begitu yang harus.
Merasa bahwa walau ini daerah turun temurun.
Kita sudah melakukan fishing di sini atau penangkapan ikan itu.
Ini kan karena sudah masuk ke Taman Nasional.
Berarti kan harus ada pengelolaan yang khusus.
Dan ada tujuan-tujuan yang khusus.
Bisa cerita Pak Darman.
Apa yang harus ditetapkan, dipastikan sehingga tidak ada misalnya perusakan.
Ataupun ada yang sering ya terjadi.
Upaya-upaya yang dilakukan.
Ya, illegal fishing atau merusak terumbu. Nah, itu bagaimana?
nah itu bagaimana
Iya, jadi sebagaimana dengan setelah ditetapkan atau ditunjuk dan
Ditetapkannya Taman Nasional ini.
Maka kita membuat zoning atau zonasi.
Karena Taman Nasional itu landasan pengelolaannya adalah zonasi.
Karena di zonasi itulah kita bisa menetapkan areal-areal yang mana yang harus kita proteksi betul-betul.
Areal yang mana yang harus bisa dimanfaatkan untuk wisata.
Areal yang mana yang bisa dimanfaatkan untuk dimanfaatkan.
Karena Taman Nasional itu bukan berarti tertutup untuk segala hal.
Karena dari dulu sudah ada penduduknya, ada yang tinggal di sini lah yang memanfaatkan.
Jadi Taman Nasional itu ini sebagai informasi bahwa karena ditetapkan sebagai Taman Nasional.
Dalam artian orang tidak bisa melakukan apa, itu tidak benar.
Jadi Taman Nasional itu kita membagi ruang-ruang itu untuk mengakomodir kepentingan berbagai pihak.
Nah, dari segi luasnya itu yang mana yang harus diproteksi?
Dan yang mana zonasi yang bisa dimanfaatkan.
Dan yang mana yang bisa diwisata itu bagaimana?
Cara memetakannya dan persentasenya. Iya, betul.
Dan supaya tidak ini tidak saling bertabrakan.
Jadi ini prosesnya sangat panjang untuk menentukan yang mana yang bisa dimanfaatkan.
yang mana yang tidak
Jangan sampai masuk wisata ternyata wah ini harusnya.
Dan Taman Nasional Wakatobi itu menetapkan zonasi itu menurut saya itu sudah sangat partisipatif.
Makanya prosesnya panjang.
Karena kita dialog dengan masyarakat, dialog dengan tokoh adat.
Dialog dengan Pemdanya, sampai Pak Bupati sendiri turun pada saat itu.
Dan di dalam SK zonasi itu mungkin tidak banyak ya yang di dalam SK zonasi itu.
Pak Bupati bertanda tangan di situ.
Sama Bappedanya.
Karena memang kita lakukan itu betul-betul karena ini ada overlapping.
Ada taman nasional dan ada kabupaten, sehingga bagaimana ini tidak menjadi masalah di kemudian hari, betul-betul kita perhatikan.
Karena banyak sekali kepentingan di situ.
Tapi sempat ada terjadi konflik atau masalah yang awal awalnya begitu yang harus.
Yang merasa bahwa walau ini daerah turun temurun kita sudah melakukan fishing di sini atau penangkapan ikan itu.
Awal kita masuk di sini itu ada berbagai penolakan.
Oh, ini dengan adanya Taman Nasional kita nanti tidak bisa ngapa-ngapain, tidak bisa nangkap ikan.
Tetapi seiring dengan perjalanannya waktu dan teknik komunikasi teman-teman menyampaikan kepada masyarakat atau berbagai pihak bahwa kehadiran kami ini bukan untuk melarang.
Tapi justru tujuan kita itu untuk melindungi masyarakat dari kerusakan kekayaan bawah laut kita.
Karena kita ini menjaga itu, dengan menjaga kekayaan bawah laut kita itu masyarakat akan terjamin bagaimana dia memanfaatkan potensi yang ada di sini.
Iya, dan bahkan mungkin jumlah ikannya juga bisa bertambah.
Lebih banyak.
Mungkin bisa diceritakan kembali berapa persen ya yang akhirnya ditetapkan dan juga sudah di Dari.
Dari luasan 1.390.000 hektar tadi itu, 97% itu merupakan wilayah perairan.
Persennya itu adalah daratan.
Sehingga pada saat kita menetapkan zonasi itu tadi sudah dialog dengan masyarakat, dengan tokoh tokoh yang ada serta pemerintah daerah.
Sehingga kita membagi zona untuk pemanfaatan itu ada dua.
Satu zona pemanfaatan lokal, yang kedua zona pemanfaatan umum.
Zona pemanfaatan lokal ini yang kita peruntukkan untuk masyarakat di sekitar pantai-pantai.
Sedangkan yang umum ini untuk mengakomodir masyarakat yang dari luar.
Untuk presentasenya dari luasan tadi itu 97% itu merupakan zona pemanfaatan.
Kita bagi dua.
Karena memang masyarakat itu hidupnya di laut.
Masyarakat.
Ini ada suku Bajau.
Iya, suku Bajo.
Ada berapa kira-kira jumlah populasi yang di sini yang harus, yang istilahnya memanfaatkan lah daerah ini?
Ya, kalau pencaharian.
Masyarakat yang khususnya nelayan ya, dari jumlah penduduk kurang lebih 46 juta itu.
Itu hitungan kami itu 70 sampai 80% itu nelayan.
Jadi memang betul-betul mengandalkan kehidupannya itu dari laut.
Tapi yang untuk wilayah bagian konservasinya jadi berapa?
Berapa besar dan apakah ini cukuplah istilahnya untuk menjaga keberlangsungan dari keanekaragaman hayati yang ada di sini, Pak Darman?
Karena tujuannya kan memang Taman Nasional ini melestarikan, memproteksi dan juga memastikan bahwa tidak ada perusakan kan ya.
Jadi gini, di dalam pengelolaan kita itu tadi setelah kita bagi-bagi zona itu, di setiap zona itu ada yang namanya juga kearifan lokal masyarakat.
Memang itu setelah kita tetapkan itu merupakan zona pemanfaatan.
Tetapi di setiap pulau itu punya kearifan.

Itu ada disisihkan beberapa persen lagi untuk yang betul-betul masyarakat tidak boleh masuk di situ untuk ngambil.
Di situ dia ditetapkan sebagai pusat pemijahan ikan.
Kalau di Wangi-Wangi ini dia namanya di Karangkapota.
Masyarakat tidak boleh masuk.
Dan itu sudah merupakan bagian dari budaya.
Tradisi sejak dulu, sejak dulu.
Menjaga sustainabilitas itu.
Jadi budaya itu sudah tertanam di masyarakat dengan masuknya TN, hadirnya TN, ternyata prinsip pengelolaannya sama.
Bahwa mereka zona-zona yang dimanfaatkan itu tidak semua boleh diambil.
Tetapi ada yang namanya lokasi yang memang dilarang areal larang tangkap.
Kemudian kalau kita pindah lagi di Pulau Kaledupa, itu di sana ada yang namanya areal sasi.
Masyarakat sana menyebut itu sasi.
Sasi itu artinya ada saat-saat tertentu untuk dibuka dan ada saat-saat tertentu untuk ditutup.
Karena diyakini oleh masyarakat di sana bahwa pada bulan pertama sampai bulan ketiga itu.
Itu proses bertelur, melahirkan untuk biota-biota tertentu.
Katakanlah itu gurita.
Kemudian pada 3 bulan berikutnya itu silakan dipanen.
Ternyata kita uji coba dibuka dan ditutup itu hasilnya lebih banyak ketika kita.
Sistem buka tutup dengan pada saat dibandingkan dengan pada saat orang boleh mengeksplor setiap saat.
Jadi kearifan lokal itu sebenarnya sudah ada.
Sudah ada di masyarakat.
Sustainability sudah ada dari ya pengelolaan.
Mungkin Taman Nasional perlu belajar dari kearifan lokal.
Ternyata setelah kita sandingkan, wah ini tujuannya prinsip-prinsip pengolahan kita itu ada di masyarakat.
Sehingga pada saat kita masuk menyampaikan pesan-pesan konservasi pada tokoh-tokoh kunci, itu masuk, Pak.
Sehingga tokoh-tokoh kunci ini.
Ngomong dengan masyarakatnya itu mudah diterima.
Ya, mungkin kuncinya itu ya.
Komunikasinya baik, kolaborasi dan ada persetujuan ya dari masyarakat lokal.
Tapi sejak tahun 2002 sampai sekarang ya, hampir 2020 ini.
Kira-kira ada semakin baik kondisi baik itu karangnya, jumlah ikannya, keanekaragaman hayati yang bisa terpantau ya.
Karena ditetapkan sebagai taman nasional.
Ya, jadi data kita itu ya, kalau dulu-dulunya.
Itu sebelum kita ada itu kan mungkin masyarakat bisa bercerita nanti.
Di sekitar kita ini bom itu bunyi hampir setiap saat untuk mengambil ikan.
Tetapi dengan hadirnya TN, kemudian melakukan pendekatan komunikasi dialog dengan masyarakat.
Kemudian dengan tokoh-tokoh kunci, dengan pemerintah daerah.
Itu saya bilang tidak ada. Saya bilang bukan tidak ada, tapi frekuensinya semakin hari semakin berkurang.

Ini kita bisa juga lihat dari hasil tangkapan nelayan itu sudah ya membaiklah.
Mungkin kalau saya ngomong mungkin terlalu dianggap terlalu melebih-lebihkan.
Tapi nanti kalau kita dialog atau diskusi dengan masyarakat.
Tapi kan kelihatan dari data misalnya jumlah ikannya juga semakin banyak.
Dan kualitas dari karangnya itu juga semakin bagus, itu kelihatan.
Dengan berhentinya cara cara penangkapan ikan yang tidak ramah lingkungan itu.
kelihatan sekali ya
Karena kami setiap tahun itu melakukan yang namanya monitoring sumber daya.
Monitoring sumber daya penting yang ada di TN.
Jadi data kita itu series 5 tahun, 10 tahun terakhir.
Apa kira-kira esensi dari monitoring itu?
Ya, jadi monitoring itu sebenarnya kita maksudkan untuk melihat kondisi spesies-spesies kunci yang ada di dalam kawasan.
Katakan misalnya kita bisa membandingkan, kita sudah melakukan treatment A.
Apakah ada dampaknya terhadap ekosistem atau vegetasi yang kita lindungi.
Ternyata ada. Itu kita bisa. Jadi
Dampaknya positif.
Upaya-upaya yang kita lakukan di sini itu pertama ya.
Kita melakukan patroli rutin pengamanan untuk kawasan.
Patroli yang khusus untuk petugas.
Nah, patroli ini di bawah Taman Nasional atau di bawah Pemda atau bagaimana ini cara?
Ini penting ini karena nanti jangan saling lempar tanggung jawab.
Pak Darman, kita ketahui ya, ini merupakan salah satu dari jantung Coral Triangle itu.
Apa artinya ya bagi kita? Kalau tidak salah dua lagi itu di Solomon Island sama di Filipina.
Jadi kita tuh beruntung ya.
Merupakan daerah yang memiliki coral triangle.
Dan terumbu kan sangat penting ya untuk menjaga kelestarian dan ini biota lautnya.
Apa dengan posisi itu yang harus kita lakukan terus menerus?
Jadi dengan adanya posisi dia ini sebagai segitiga karang dunia itu.
Kemudian letak geografisnya kita ini kan diapit oleh dua lautan besar ini.
Jadi karena ini merupakan pulau ini merupakan pertemuan dua arus di dua laut ini.
Sehingga ya keanekaragaman hayati bawah lautnya itu cukup tinggi seperti saya jelaskan tadi.
Dan upaya-upaya yang kita lakukan di sini itu pertama ya.
Kita melakukan patroli rutin pengamanan untuk kawasan.
Patroli yang khusus untuk petugas.
Nah, patroli ini di bawah Taman Nasional atau di bawah Pemda atau bagaimana ini cara?
Ini penting ini.
Jangan saling lempar tanggung jawab.
Jadi dengan berlakunya undang-undang baru terkait dengan kewenangan pemerintah provinsi dan kabupaten itu.
Kewenangan pengurusan laut itu yang tadinya ada di kabupaten itu ditarik di provinsi.
Tetapi Wakatobi tidak terlalu khawatir.
Karena di Wakatobi itu ada TN.
Sebelum itu ditarik pun TN sudah ada.
Jadi kita ikut menjaga.
Sehingga sekarang kita melakukan patroli rutin.
Ini khusus petugas, gabungan petugas.
Kemudian ada patroli bersama masyarakat Mitra Polhut.
Jadi kita itu di setiap daerah-daerah tertentu kita membangun champion-champion masyarakat itu yang untuk kita ajak patroli bersama.
Kemudian dia ini juga menjadi corong kita untuk ke masyarakat lainnya menyampaikan pesan-pesan konservasi.
Itu ada masyarakat binaan kita melalui masyarakat mitra Polhut.
Kemudian di sisi yang lain juga selain kita patroli juga kita melakukan.
Kemitraan konservasi ini di setiap pulau-pulau itu ada kelompok-kelompok tertentu yang sengaja kita bentuk untuk menularkan bibit virus-virus konservasi.
Harapan kita melalui mereka ini akan menyampaikan ke masyarakat yang lebih luas lagi.
Dan ini berhasil untuk mengamankan daerah ini.
Ini karena cukup luas ya.
Apalagi beberapa pulau dan memerlukan mau tidak.
Ini dari satu pulau ke pulau yang lain ini bisa 2 jam sendiri.
Ini kan berarti kan harus siap dengan perahunya dan lain sebagainya.
Jadi dengan strategi tadi, strategi yang kita lakukan masyarakat mitra Polhut, kemudian kemitraan konservasi ini sangat membantu kita.
Kalau ada kejadian-kejadian yang katakanlah itu kejadian yang tidak sesuai dengan aturan yang berlaku di konservasi, mereka itu minimal memberi informasi.
Memberi informasi kepada petugas terdekat.
Bahwa di titik ini ada kejadian ini.
Karena seperti Mbak Desi tadi katakan bahwa petugas kan tidak mungkin bisa mengcover seluruh areal itu.
Kita strateginya gitu.
Tapi sering, masih sering ditemukan.
Contohnya apa saja yang pelanggaran pelanggaran yang seingat Pak Darman itu terjadi?
Kalau pelanggaran itu biasanya dia ada pelaku bius, bom.
Tapi itu frekuensinya sangat jarang.
Kesadarannya sudah mulai meningkat.
Informasi itu selalu disampaikan ke kami kalau kami tidak sempat lihat.
Kemudian juga pada event-event tertentu kami diundang acara-acara rapat di pemerintah daerah maupun kabupaten maupun kecamatan maupun desa.
Selalu kita ada kesempatan ngomong untuk menyampaikan pesan-pesan konservasi.
Jadi selama ini komunikasi baik dengan Pemda maupun masyarakat dan pihak-pihak lain bagaimana, Pak Darman?
Bagus atau apa apa saja kalau masih ada kendalanya?
Kalau menurut saya komunikasi itu selalu kita bangun dan kita akan berusaha untuk positif.
Dan responnya pun teman-teman di pemerintah daerah, masyarakat juga menyambut kita dengan positif.
Karena memang upaya-upaya yang kita lakukan menjaga laut itu hasilnya sudah dirasakan.
Dan ini dari hasil tangkapannya juga semakin.
Semakin
Dari segi ekonomi ini berdampak positif tentu kepada kesejahteraan masyarakat di sini, Pak Darman melihat.
Apalagi dengan adanya turis itu.
Gini, dengan adanya kita menjaga ini ya masyarakat nelayan itu tangkapannya ya dari hari ke hari semakin membaik.
Kemudian masyarakat yang tidak punya keahlian di laut, itu kita dorong dia untuk sebagai pelaku usaha jasa wisata.
Dan di kami itu yang sudah terdaftar itu untuk tour guide saja sudah ada 11.
Itu tersebar di pulau-pulau ini.
Dan tour guide ini masuk ke dalam.
Sistem informasi yang kita kembangkan.
Nah, kebetulan kemarin itu saya mengembangkan namanya sistem informasi optimalisasi pelayanan wisata alam, sistem informasi wisata kita itu.
Saya sudah kembangkan melalui satu sistem yang terintegrasi, itu ada di.
Penting ini.
Semua harus serba digital sekarang.
Kalau tidak ada aplikasinya susah untuk memasarkan.
Jadi hari ini itu.
Hari ini itu selain kita menjaga.
Alamnya.
Juga kita mendorong untuk pemanfaatan wisata.
Karena memang potensinya luar biasa untuk wisata.
Dan untuk menuju ke situ, kita harus menciptakan bagaimana yang namanya sistem informasi yang semudah mungkin bisa didapatkan oleh semua orang.
Kemudian semudah mungkin bisa digunakan.
Dan seiring dengan era pembangunan sekarang ini, transformasi 4.0 ini kan semua berbasis digital.
Sekarang turis aja, turisme aja.
Bisa diakses di mana?
Dan apa apa saja yang kemudahan yang bisa kita dapatkan dengan aplikasi ini.
Ini penting karena akan sangat membantu calon wisatawan ya.
Untuk datang ke daerah ini.
Jadi sebelum kita kembangkan ini, orang selalu bertanya.
Bagaimana sih saya biar bisa ke Wakatobi?
Terus spot yang bagusnya di mana.
Di pulau mana?
Kemudian.
Berapa budget yang harus saya siapkan?
Kemudian saya akan komunikasi dengan siapa setelah sampai di sana.
Untuk menjawab itu, kebetulan saya sedang kemarin itu sedang juga mengikuti Diklatpim, dituntut untuk melakukan inovasi-inovasi.
Ya kenapa tidak ya saya harus dorong ini.
Dan saya dorong ini dan alhamdulillah hasilnya di Pusdik luar biasa mendapat ini.
Dan aplikasinya itu bisa.
Kemudian menu yang ada di dalam itu mulai dari informasi tentang keberadaan Taman Nasional.
Kemudian informasi potensi wisata di masing-masing pulau.
Termasuk peta penyebarannya.
Kemudian informasi terkait dengan hotel dan restoran yang ada di masing-masing pulau.
Termasuk kontak person dan harga kamar.
Pokoknya lengkap lah.
Kemudian informasi tentang etika wisata.
Jangan buang sampah sembarangan.
Ini adalah kawasan konservasi.
Sehingga di situ juga kita masukkan etika wisata di Wakatobi itu seperti apa sih.
Itu sudah terintegrasi di dalam.
Tapi saya lihat ini mungkin tantangannya ya.
Akses ke daerah ini masih susah ya.
Kita dari Jakarta terbang ke Kendari.
Kemudian harus ada pesawat lagi ke Wangi Wangi.
Nah ini.
Dampaknya, kendalanya terhadap menarik wisata ini bagaimana selama ini?
Dari segi jumlah maupun dari segi ya fasilitas maupun ketertarikannya lah.
Kebersaingannya sebagai tujuan wisata.
Iya, jadi betul sekali Mbak Desi ya.
Jadi kalau kita melihat, kalau kita bicara wisata itu tidak lepas dari yang namanya transportasi, akomodasi, hotel dan restoran.
Jadi ini Aksesibilitas penting.
Jadi kalau kita bicara wisata itu kan.
Transportasinya harus ada, akomodasinya harus ada, restorannya ada.
Kemudian obyeknya, obyek wisatanya juga harus menarik.
Jadi kalau hanya satu, hanya objek, orang juga mikir ke sini.
Pak Darman, memang salah satu adalah peruntukannya itu kawasan wisata.
Tapi kan supaya tidak berbenturan dengan kepentingan pelestarian.
Nah, ini bagaimana memastikannya supaya semua wisata yang diterapkan di sini itu berbasis.
Ramah lingkungan, caranya itu bagaimana kerjasama dengan operatornya atau?
Jadi pertama ya tadi melalui operator operator wisata itu secara reguler, apa secara apa namanya?
Pada waktu-waktu tertentu itu sering kita kumpulkan.
Kita beri pemahaman mereka, beri pemahaman bahwa kawasan ini adalah kawasan konservasi.
Jadi kita tidak mengejar tamunya harus banyak.
Karena kalau tamu harus banyak juga kan nanti di situ apa namanya over capacity. Over capacity.
Sehingga makanya tadi di dalam aplikasi tadi itu ada etika wisata.
Ada etika wisata, itu yang selalu kita dorong ke mereka.
Ini harus diperhatikan.
Ini harus diperhatikan dan Anda sebelum menghandle tamu itu, ini dulu yang disampaikan.
Apa yang boleh dilakukan, apa yang tidak boleh.
Dan itu sudah kita konkretkan dalam bentuk surat keputusan kepala balai.
Dan itu sudah berlaku di sini.
Dan ini sudah diterapkan.
Dan kelihatannya memang pemahaman kesadaran itu sudah semakin meningkat ya di sini.
Ngomong-ngomong ada berapa spot di sini untuk snorkeling, diving kalau dihitung-hitung ya?
Karena ini merupakan salah satu daya tarik yang penting.
Kalau kita hitung-hitung jumlah spotnya itu ya ada ratusan, Mbak.
Ada ratusan di semua pulau Wakatobi.
Di semua Pulau Wakatobi.
Jadi kemarin kami itu ada lokalati atau seminar lah.
Seminar dengan para pelaku usaha wisata dan NGO lokal yang ada di sini.
Itu kita mencoba menghimpun di Pulau Wangi-Wangi itu berapa sih spot dive-nya.
Data dari mereka dan dari kita, kita komparasikan.
Yang beda kita cari persamaannya, ini kenapa beda.
Kemudian kita coba beri nama.
Kita beri nama, nanti usulan nama-nama itu nanti rencananya akan kami tetapkan melalui suatu surat keputusan Bupati.
jadi pada intinya
Jadi pada intinya itu ratusan ya.
Banyak sekali spot-spot dan ini semua harus dipelihara dengan baik.
Jadi kalau berwisata di sini juga harus memiliki kesadaran ekowisata.
Pak Darman, terima kasih banyak.
Ini luar biasa, taman nasional tapi tamannya di bawah laut ya.
Jadi tidak kalah pentingnya, bahkan justru merupakan kekayaan yang luar biasa tentu saja.
Dari segi ekonomisnya sangat baik, tapi dari segi kelestariannya juga.
Sangat penting kita jaga.
Nah, untuk lebih mengetahui ya bagaimana kesadaran ini khususnya di anak-anak muda zaman now ya untuk mempromosikan daerah ini.
Tapi juga untuk menciptakan kecintaan ya terhadap alam, khususnya yang di Wakatobi yang sangat unik ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar. Kita akan ya kembali sesaat lagi.
Terima kasih, Pak Dharma.
Spot yang paling indah di Kepulauan Wakatobi ini misalnya kalau lima lah spot yang harus dikunjungi itu di mana saja dan selain dolphin apa apa lagi yang bisa kita jumpai?
Spot untuk snorkeling atau diving itu pertama ada di Sombo Dive.
Sombu Dive yang ada di Pulau Wangi-Wangi.
Berwisata ke daerah yang seindah ini yang harus dilestarikan dan dikonservasi, tentu kita harus memiliki kesadaran.
Kesadaran yang tertentu. Untuk itu juga upaya sosialisasinya juga harus ya dengan cara-cara.
Khusus. Nah, telah hadir bersama saya seorang dari generasi anak muda yang tugasnya adalah untuk
Mempromosikan, mensosialisasikan, memberikan informasi khusus mengenai Wakatobi ini adalah.
Laode Muhammad Sarfil, Ketua Harian dari Genpi, yaitu Generasi Pesona Indonesia yang memang
Dirancang khusus ya untuk memberikan informasi seputar apa apa saja yang perlu kita apresiasi.
Mengenai daerah-daerah yang indah di Indonesia. Tentu saja salah satunya adalah di Wakatobi ini.
Merupakan daerah taman nasional, harus dilestarikan, dikonservasikan, tapi juga merupakan daerah wisata.
Yang sangat potensial ya, Sarfil. Nah, Anda ini Genpi ini sebenarnya bisa cerita sedikit ya? Ya, sebelumnya.
Itu saya salam dulu anak-anak Genpi nasional. Nah, jadi kalau di
Jadi di Wakatobi itu Genpi dideklarasikan pada tanggal 23 Maret 2019. Jadi ini barusan.
Seumur jagung, iya, baru, sangat baru. 2019 Ya, jadi dia tugasnya memang fokus untuk memviralkan suatu event atau
Festival, sehingga dia terangkat dia nilai jualnya.
Nah, ini di bawah Kementerian Pariwisata kan? Iya, langsung dari Kementerian Pariwisata.
Nah, kemarin itu saat deklarasi juga teman-teman dari Kemenpar itu turut untuk hadir, termasuk.
Ketua Genpinas, Ketua Harian Genpi Nasional, Mbak J ya. Ya, nah ini anggotanya kalau seluruh Indonesia.
Ada berapa sekarang? Kalau sekarang itu pada tahun 2018 kemarin dia terhitung
satu ratus sepuluh ribu delapan ratus sepuluh relate yg tersebar di tiga puluh empat provinsi indonesia ya dansharp ilaladzim adalah ketua basil estawa

Ketua harian yang ada di Wakatobi.
Di sini ada berapa jumlah anggota Gentinya?
Di sini pada saat deklarasi ada 60 dan sudah meningkat sampai 100 anggota Genpi Wakatobi.
Dan kalau memviralkan ini tentu saja dalam hal yang positif ya.
Ini karena anak-anak muda, rata-rata Genpi ini generasi Pesona Indonesia itu terdiri dari anak-anak inilah, Generation Y.
Bahkan mungkin Generation Z ya sekarang. Generasi Z.
Ini pasti lewat medsos dan lewat pokoknya kalau kita lihat di sini juga banyak sekali tempat-tempat selfie dan lain sebagainya.
Jadi caranya, tujuannya, dan isi dari sosialisasi atau memviralkan itu apa apa saja?
Ya, isinya itu misalkan dari awal itu Genpi dia terjun langsung sebelum hari adanya festival misalkan.
Kita bicara festival kan, karena di Wakatobi itu selalu ada festival.
Jadi pada saat festival itu.
Jauh hari sebelum festival, teman-teman Genpi sudah berbondong-bondong untuk memviralkan itu.
Trending topic. Jadi pada hari H-nya juga Genpi terlibat di dalam.
Sampai setelah festival juga Genpi Wakatobi ikut juga menyusun agar lebih viral lagi.
Itu bisa berapa hitsnya itu dan berapa followersnya atau likesnya yang.
Ya, sekarang pada tahun 2018 itu ada sekitar 1.450 lebih trending topic.
Yang secara nasional terjadi.
Yang diciptakan oleh anak-anak Genpi secara nasional.
Jadi ini tujuannya juga supaya semakin banyak ya jumlah wisatawan yang datang ke sini.
Sarto sendiri juga di Wakatobi. Asli Wakatobi kan? Asli.
Wakatobi, jadi paling kenal dengan daerah ini.
Juga sebagai pemandu wisata.
Bagi yang belum pernah ke sini atau berencana ke sini, bisa diceritakan sedikit.
Kalau ke sini apa apa saja yang perlu dikunjungi?
Perlu dilihat, diapresiasi, dan kira-kira bagaimana untuk melakukan apresiasi?
Kalau di Wakatobi kan bawah lautnya tidak perlu lagi dipertanyakan.
Dia yang terbaik lah di Indonesia, di dunia bahkan.
Nah, selain itu Wakatobi juga itu mempunyai tradisi, banyak tradisi.
Apakah itu taman kebudayaannya, kemudian peninggalan-peninggalan sejarahnya.
Di sini kan ada benteng Lia Keraton, kemudian ada kerajinan tangannya.
Dia tenun sarung.
Kemudian untuk makanannya juga nanti kita coba ya.
Ada makanan khas Wakatobi itu namanya kasuami.
Dia itu dibuat dari ubi kayu yang dibuat sedemikian rupa.
Ada prosesnya, dibuang sari-sarinya, kemudian dikukus.
Itu mantap sekali.
Ini jadi ada kulinernya juga.
Kalau budayanya itu seperti apa?
Kalau tidak salah kan banyak di sini ya.
Yang budayanya berdasarkan ini ya, laut ya.
Jadi khusus untuk kita ambil saudara-saudara kita yang di suku Bajau.
Jadi dia itu pada saat dia lahir, itu tradisinya mereka, dia dicemplungin ke laut.
Makanya sekarang itu mereka itu adalah para bajak lautnya pada zaman penjajahan itu, mereka adalah bajak laut.
Tidak ada duanya lah kalau yang paling mengenal laut dan katanya bisa tahan.
Nafas untuk melakukan penyelaman itu luar biasa.
Jadi spot-spot apa yang tidak boleh dilewatkan kalau ada di sini, Harville?
Spot-spot yang tidak boleh dilewatkan itu adalah permandian Goa Kontamale.
Nah, dia berbentuk goa, airnya sangat jernih untuk tempat mandi-mandi.
Warga lokal juga, bahkan teman-teman yang sering datang tamu itu saya sering antar ke sana.
Untuk menikmati wisata goa.
Kemudian yang paling spektakuler itu adalah di seputaran sini.
Itu setiap pagi tamu-tamu yang saya antar itu selalu mendapatkan yang namanya dolphin.
Jadi dia bermain-main di sini.
Cemara ini salah satu yang paling bagus ya untuk dikunjungi.
Apalagi kalau khusus bagi biasanya kan mencari keindahan bawah laut itu.
Spot yang paling indah di Kepulauan Wakatobi ini misalnya kalau lima lah spot yang harus dikunjungi itu di mana saja dan selain dolphin apa apa lagi yang bisa kita jumpai?
Spot untuk.
Snorkeling atau diving itu pertama ada di Sobudai.
Sombu, Sombu Dive yang ada di Pulau Wangi-Wangi. Wangi-Wangi.
Kemudian kita ke Tomia. Kalau di Tomia di Pulau Hoga, Kaledupa terutama yang di Tomia, itu di Tomia luar biasa sekali tuh.
Karena tamu-tamu mancanegara juga di saat datang itu selalu ke sana.
Tamu-tamunya itu selalu fokus untuk ke Tomianya karena di sana memang spotnya itu sangat ekstrim.
Kemudian juga yang ada di Tomia itu.
Ada teman-teman di sana itu dia istilahkan mari mabuk.
Teman-teman komunitas Mari Mabuk itu karena keindahan yang ada di bawah laut itu membuat orang itu terlena.
Akan keindahan terumbu karang.
Mabuk di bawah ini harus hati-hati.
Apalagi ini dan cuaca di sini ini enak ya, adem gitu, tapi panas tapi tidak membuat kita terlalu berkeringat ya.
Iya, betul. Di Wakatobi kan memang struktur tanahnya itu bebatuan.
Jadi memang panas, cuman keindahan yang ada di Wakatobi itu memang pure.
Dia alami, tidak perlu kita tambahkan apa-apa.
Ini anugerah yang memang sudah didapatkan dari sananya.
Jadi ini patut kita jaga kelestariannya.
Nah, biasanya apa yang Sarfil ya sarankan lah kepada wisatawan ini dalam apalagi misalnya snorkeling atau menyelam dan lain sebagainya.
Harus diingat, tidak boleh ini, tidak boleh itu.
Oh iya, betul.
Jadi kalau pada saat menyelam itu ya jangan buang sampah.
Kemudian yang paling penting untuk teman-teman yang mau wisatawan yang snorkeling atau diving, ingat untuk kembali ke darat.
Karena di saat nyemplung ke laut, itu mereka kadang lupa.
Lupa akan keindahan di dalam laut, di bawah laut.
Akhirnya lupa untuk mau naik ke darat.
Iya, itu penting.
Itu saran yang paling.
Target untuk tahun ini berapa jumlah anggota GenPI yang ingin dimiliki?
Ya, target tahun ini mudah-mudahan bisa menyentuh angka 200.
khusus untuk di wakatobi
Khusus untuk di Wakatobi.
Karena kemarin kan saat deklarasi itu teman-teman yang terlibat di dalam itu adalah teman-teman yang sudah lulus sekolah.
Jadi salah satu programnya Genpi juga dia mau go to school.
Genpi Go to School, yang mana kita mau merangkul anak-anak SMA tadi untuk mau bergenpi bersama kami.
Saya antar tamu di Sombu, Sombu Dive, itu saya ketemu turis itu dia berenang tanpa alat nyelam, tanpa snorkel.
Dia berenang keliling.
Yang dia cari sampah.
Dan dia sendiri.
Sambil melihat keindahannya kan.
Kerjasama dengan Taman Nasional, kolaborasi juga dengan pemerintah daerah selama ini bagaimana, Sarto?
Kalau persoalan itu kan ini kan barusan dideklarasikan kemarin.
Jadi prinsip kami di GNP berbuat dulu.
Berbuat dulu, buktikan bahwa Genpi itu merupakan generasi yang memang memiliki kekuatan untuk mempromosikan atau memviralkan sebuah suatu event atau kegiatan.
Jadi di saat kita sudah membuktikan itu dengan sendirinya pemerintah daerah ataupun Taman Nasional akan datang dengan sendirinya kepada kami. Ya.
Ini merupakan kalau kita dengarkan tadi juga ke Kepala Balai ya, Taman Nasional mengatakan bahwa kerjasama dengan anak-anak muda, masyarakat lokal, khususnya putra-putra daerah sini dengan kearifan lokalnya yang juga jauh lebih sangat penting ya.
Ini memang harus diterapkan terus menerus.
Nah, Sarfil, Anda sendiri kenapa ingin terlibat dalam Genpi ini dan apa kira-kira yang ingin didapatkan dan disampaikan?
Kalau saya memang dari awal itu hobiku memang saya kan ambil jurusan bahasa Inggris.
Nah, tujuannya adalah untuk di saat turis datang itu saya mampu untuk bercakap dengan mereka.
Saya mampu untuk memberikan bahwa penjelasan bahwa di sini Wakatobi adalah surga.

ini juga menurut saya
Adalah tempat yang tidak bisa dilupakan di saat datang.
Nah, itu adalah hal yang paling mendasar dalam diri untuk kita bergenpi.
Dan bisa membanggakan.
Dan bisa membanggakan daerah.
Katanya ada 590 jenis ikan.
Nah, tahu berapa jenis kalau misalnya sambil snorkeling itu yang hafal?
Yang hafal mau bahasa daerahnya ikan-ikannya.
Ada berapa yang Sarfu sendiri bisa? Wah, ini ada ini, ini.
Kalau pada saat snorkeling itu biasanya ikan-ikan kayak yang itu.
Kayak berenang-berenang kecil, ikan layar.
Itu sangat banyak.
Dia Sombu Dive itu memang di dermaga itu, ujungnya dermaga.
Itu teman-teman itu bisa langsung nyemplung.
Bawa alat snorkel.
Itu langsung bisa lihat, oh banyak ikan di sini lah.
Banyak ikan yang memang patut untuk kita jaga kelestariannya.
Jangan dibom.
Kemudian ditangkap juga jangan secara.
Kecuali ditangkap oleh kamera.
Ah, itu yang harus kita lakukan.
Dan keunikan dari karangnya itu sendiri, apa yang membedakan Wakatobi mungkin dengan daerah lain?
Ya, kalau untuk keunikan karang Wakatobi, dia ada karang table-nya itu yang panjangnya itu adalah yang terpanjang di dunia.
Yang berada di Kaledupa.
Sehingga kemarin juga terutama yang ada di Marimabuk.
Dia masuk kategori untuk tempat spot diving terbaik di Indonesia secara nasional.
Katanya kita harus ini.
Iya, harus ketemu.
Snorkeling dan diving di Marima.
Biasanya kesan khususnya dari turis mancanegara itu apa?
Karena mereka sudah datang jauh-jauh dengan sangat susah.
Karena tidak gampang.
Ya, ini tidak seperti ke Bali di mana ada begitu banyak ya pesawat yang ke sana.
Aksesibilitas ke daerah ini masih agak sangat terbatas.
Mungkin kesan dari mereka yang sudah datang jauh-jauh ini apa yang dikatakan pada saat itu?
Kesan pertama itu yang paling saya ingat itu gini loh.
Kalau saya datang ke Wakatobi itu, saya korban untuk ke Jepang.
Saya korban untuk ke Korea.
Karena biaya untuk ke Wakatobi itu lebih mahal.
Jauh lebih mahal daripada kita mau ke Korea atau ke Jepang.
Nah, itu dia nilai tambah dari Kabupaten Wakatobi itu.
Dia sudah memang namanya sudah tersohor di dunia.
Sehingga pilihan itu jatuh ke tangan Wakatobi.
Bukan ke Jepang atau ke Korea Selatan. Iya.
Salah satu yang dari tugas Sarfil itu mempromosikan ke mancanegara juga kan?
Jadi makanya bahasa Inggris dalam hal ini penting.
Kira-kira ingin melihat berapa jumlah turis ya yang supaya tidak terlalu banyak.
Tapi cukup untuk memberikan nilai ekonomi ke daerah ini.
Idealnya berapa targetnya ya?
Ya, kalau itu dia tidak relatif ya, dia relatif.
Jadi sehingga pada saat turis itu datang bulan Agustus kemarin itu perahu-perahu dari mancanegara itu berbondong-bondong di sana.
Kemudian untuk turis-turisnya tadi sendiri.
Dia lebih memperhatikan.
Kebersihan sangat penting.
Penggunaan plastik dan lain sebagainya seperti sedotan plastik, tas plastik dan lain sebagainya itu bagaimana?
Sudah di Sekarang itu sudah diperdakan.
Tahun 2018 kemarin itu sudah ada larangan penggunaan sampah plastik.
Cuman karena ini menjadi tugas yang sangat berat kan, kebiasaan itu susah untuk dirubah.
Jadi sedikit demi sedikit Genpi dan Pemdas, pemerintah daerah itu.
Mentitik fokuskan itu salah satu tempat dulu yang ada di Marina.
Dia di situ adalah zona bebas sampah.
Jadi penggunaan sampah plastik di sana itu masih dibatasi.
Kembali lagi, masing-masing orang itu punya karakter yang berbeda-beda. Dan.
Sorry to say, tapi kadang-kadang turis mancanegara mereka jauh lebih sadar dan peduli ya. Lebih care.
Kemarin saja waktu saya antar tamu di Sombu, Sombu Dive.
Itu saya ketemu turis itu.
Tanpa alat nyelam, tanpa snorkel.
Dia berenang keliling.
Yang dia cari sampah.
Dan dia sendiri.
Keliling-keliling sambil melihat keindahannya kan.
Nah, di saat dia lihat sampah dia pungut.
Setelah dia pungut, dia simpan di celananya begini.
Kamu juga harus ajarkan mungkin Sarfil kepada snorkeler snorkeler yang lain bahwa.
Karena musuh ya juga bagi ikan dan semua yang terumbu karang itu.
Apalagi sekarang ini kan bisa bukan saja merusak tapi bisa mematikan ya.
Ini merupakan bagian dari Coral Triangle ya, segitiga terumbu karang dunia.
Nah, ini apa artinya bagi Sarsul yang memang putra daerah di sini?
Yang membanggakan daerah ini. Jadi menjadi tambahan tanggung jawab.
Jadi menjadi pusat segitiga karang dunia itu merupakan.
Memang merupakan suatu kebanggaan.
Namun di sisi lain kita was-was juga karena tidak boleh rusak ini.
Tidak boleh kita rusak karena di saat rusak.
Semua akses yang ada di situ, semua kehidupan mata pencarian yang ada di sekitar masyarakat itu.
Akan hilang dengan sendirinya, akan pergi.
Karena ini patut kita jaga kelestariannya, harus kita lindungi.
Sehingga nanti generasi yang akan datang juga.
Memiliki sumber daya alam yang bisa diambil untuk dimakan, dikelola.
Terakhir Safil, apa kira-kira yang masih perlu dilakukan?
Kendala apa yang masih harus diselesaikan?
Supaya daerah ini betul-betul sesuai dengan mimpinya.
Yaitu ya lestari iya, tapi menjadi pusat wisata juga iya.
Sementara ekonomi lokalnya menciptakan pekerjaan juga terus.
Jadi kan yang kurang disadari oleh masyarakat juga itu.
Sebenarnya kedatangan tamu itu mereka berpikir bahwa kurang memiliki dampak.
Tapi mereka salah. Sebenarnya saat tamu datang.
Semua akses di situ seperti rantai.
Dia makannya juga dari mana.
Harga penginapannya di mana, harga ngojeknya juga di mana.
Jadi dia beli souvenir di mana.
Jadi dia memiliki dampak ke masyarakatnya ekowisata kan.
Sehingga yang menjadi tantangan terbesar sekarang itu.
Bagaimana akses di mana-mana untuk daerah pariwisata itu.
Akses untuk datang ke sini itu memang harus diperhatikan.
Apalagi di Wakatobi sekarang itu hanya satu akses penerbangan ke Wakatobi.
Itu merupakan kendala yang paling besar sih.
Jadi masih bisa diperbaiki ya dari
Frekuensi pesawatnya itu sendiri dan lain sebagainya.
Tapi yang penting ini merupakan salah satu destinasi wisata.
Yang ternyata lebih dikenal di mancanegara.
Buktinya jumlah turis mancanegara itu jauh lebih besar daripada turis domestik ya.
Karena ini merupakan sesuatu kekayaan dunia.
Dan merupakan bagian dari Coral Triangle.
Dan kita sangat berterima kasih kepada generasi muda.
Generasi Pesona Indonesia tentu saja.
Seperti Sartul ini yang tugasnya, tanggung jawabnya.
Tapi juga passionnya untuk memastikan bahwa tempat ini terus lestari.
Jadi bila Anda ingin ya berwisata ke daerah ini.
Ya, memang harus agak nabung-nabung sedikit.
Karena cukup jauh aksesnya.
Tapi kalau sudah di sini luar biasa.
Banyak sekali yang banyak bisa dinikmati.
Tapi yang penting harus ya memiliki etika berwisata.
Yang esensinya itu, jiwanya, nafasnya itu adalah kelestarian dan ramah lingkungan.
Demikian Insight with Desi Anwar langsung dari Pantai Cemara.
Di Pulau Wangi-Wangi di Kepulauan Wakatobi.
Sampai jumpa di lain waktu.